PSM Makassar melakukan banding atas sanksi dari Komisi Disiplin PSSI karena kericuan saat laga melawan Bali United.
Sm mengajukan bukti-bukti untuk meringankan hukuman.
Rapat Komisi Disiplin PSSI pada 9 November 2017 menjatuhkan sanksi kepada PSM Makassar karena kerusuhan usai pertandingan melawan Bali United pada 6 November.
Manajemen PSM Makassar pun melayangkan surat banding ke Komisi Disiplin pada Jumat sore.
Manajemen PSM menganggap sanksi untuk PSM terlalu berlebihan.
Alasannya, kericuhan di Stadion Mattoangin saat itu karena supporter kecewa atas buruknya kepemimpinan wasit.
PSM sudah menerima surat dari Komdis kemarin sore dan malamnya kita langsung mengirimkan surat balasan ke Komisi Banding.
Kita lakukan klarifikasi itu pertama karena kita juga bertanya kepada pihak-pihak yang terkait di dalam itu karena ada beberapa.
Secara pribadi mereka mendapatkan hukuman, dan yang kedua kita juga melampirkan video bukti untuk meringankan hukuman dari.
Pertandingan antara PSM Makassar melawan Bali United pada 6 November dimenangkan Serdadu Tridatu oleh gol semata wayang Stefano Lilipaly.
Usai wasit meniupkan peluit akhir pertandingan, supporter PSM Makassar yang kecewa mengamuk dan masuk lapangan.